Seorang siswi SMP negeri di Semarang mendadak viral setelah berpose bersama legenda bola dunia David Beckham.
Beckham bahkan rela Instagramnya diambil alih oleh remaja yang dipujinya sebagai tokoh anti perundungan.
Dari bukan siapa-siapa, Sri pun membuat iri fans David Beckham sedunia.
Saat jutaan fans Beckham hanya bisa bermimpi untuk berjumpa sang bintang pujaan, justru Beckham yang datang menjumpai Sri Pun. Hi, so I'm here in Indonesia with Sripun. She's taken over my account.
Today at the school that the Seven Fund helps support. Dan hanya dalam 14 jam, foto-foto kebersamaan Beckham dan siswi SMP Negeri 17 Semarang ini sudah disaksikan lebih dari 1,4 juta kali.
Rata-rata netizen mengaku iri dengan keberuntungan Sri pun, sekaligus salut pada sosok sang bintang.
Bahkan tak segan-segan datang mengunjungi rumah Sri pun yang menjadi pemimpin kelompok anti perundungan di sekolahnya.
Setelah ada agen perubahan, bullying itu dianggap sebagai masalah. Now after the activity with the Agents of Change, now they realize that bullying is a problem, the issues. Yeah. Apakah Kak David
setelah berjumpa dengan seseorang yang berumur berat sekarang mereka mengerti bahwa bullying adalah masalah
apa kakak david pernah dibully

Sri pun juga mengajak Beckham berkunjung ke rumah salah seorang.
Sahabatnya yang juga aktif dalam kampanye anti perundungan di sekolah.
Because special people like you two is so important, and it's.
Very rewarding to see that there's more than two young people that are.
Making a change and considering the difficult things that you've gone through and you're trying.
To help other people.
David Beckham datang ke Semarang selaku duta kehormatan organisasi PBB untuk anak-anak UNICEF.
Beckham mengapresiasi pemerintah Kota Semarang yang proaktif memerangi bullying dan kekerasan di sekolah.
Juga senang karena ada tindakan konkret dari pemerintah Kota Semarang dan warga Kota Semarang terhadap bullying.
Dan ketiga, menitipkan kepada pemerintah Kota Semarang bahwa persoalan bullying buat anak maupun perempuan.
Itu adalah hal yang harus kemudian dihilangkan dari Kota Semarang.
Kota Semarang menyandang predikat sebagai kota layak anak tingkat pertama dari pemerintah pusat tahun 2017 lalu.
Tapi di antara berjuta anak di Semarang, Sri pun boleh berbangga.
Ia dipilih langsung oleh sang legenda bola sebagai sosok anti-bullying.
Hai teman-teman, saya Sripun dan ini teman-teman saya.
Kami semua anggota dari Agen Perubahan dan kita anti bullying.